Petugas gabungan Satpol PP, Suku Dinas Sosial, dan TNI Polri.
Mengejar sejumlah juru parkir liar di kawasan Kalideres, Jakarta Barat pada Rabu pagi.
Untuk menghindari kejaran petugas.
Dua orang juru parkir liar nekat menceburkan diri ke Kali Mookervart.
Razia juga menyasar juru parkir liar di Jalan Daan Mogot.
Salah seorang juru parkir berusaha kabur dari petugas hingga terjatuh.
Usai ditangkap, dia mengaku menjadi juru parkir liar di putaran jalan.
Untuk memenuhi kebutuhan hidup sehari-hari.
Dalam razia kali ini petugas menjaring 5 orang.
Mereka dibawa ke dinas sosial untuk dilakukan pendataan.
Kasihan. Dibawa aja nih, kasihan. Enggak ada.
Seorang perempuan menangis histeris.
Ia menolak diamankan polisi Pamong Praja di kawasan Taman Gelanggang Olahraga Senen, Jakarta Pusat.
Dirinya mengaku hanya duduk-duduk sambil menunggu sang ayah tiba.
Petugas yang mengetahui bahwa wanita itu kerap berada di Taman Gor.
Tetap membawa wanita itu ke panti sosial.
Sementara puluhan lapak pedagang yang berdiri di atas trotoar dan pedestrian jalan.
Dibongkar paksa petugas.
Dan diangkut ke atas truk.
Dalam penertiban trotoar serta pedestrian di kawasan Pasar Senen.
Petugas mengamankan 50 lebih lapak PKL.
Belasan sepeda motor.
Serta mengamankan satu orang wanita.
Pada prinsipnya berdagang tidak dilarang.
Tetapi tempat untuk berdagangnya yang dilarang.
Kalau memang tidak sesuai dengan ketentuan.
Kami berikan himbauan, kami berikan penindakan.
Tetapi kalau memang mereka berdagang.
Ada tempatnya, silakan saja.
Kegiatan razia penertiban ini digelar untuk menciptakan ketertiban umum.
Di wilayah administrasi Jakarta Pusat.
Sementara di Jakarta Utara, razia di wilayah Penjaringan dan Pademangan Rabu malam.
Mengamankan sejumlah badut anak-anak yang masih bersekolah.
Selain badut jalanan, petugas juga mendatangi gerombolan pemuda.
Yang diduga melakukan pemalakan sopir truk di kolong flyover Jembatan 3.
Penertiban dilakukan karena banyaknya laporan masyarakat.
Kita berhasil menyelamatkan 8 PMKS ya.
Yang nantinya akan kita lakukan pendataan di panti kita.
Panti Sosial PSBIBD 2 Cipayung.
Setelah itu selanjutnya untuk lanjut pembinaan rehabilitasi.
Dilakukan oleh Panti Sosial.
Petugas menghimbau orang tua agar memperhatikan anak-anaknya.
Mereka tidak seharusnya mengemis mencari nafkah di jalanan.
Tim Liputan CNN Indonesia.